Ian mau ngabarin ke tante kalau Boy sekarang di kantor polisi, tante.
Astagfirullah. Apa? Kantor polisi? Kok bisa?
Boy dituduh tabrak lari, Tante.
Ian, tante gak bercanda nih, kamu serius nih?
Iya tante, Ian serius tante. Ian gak mungkin lah ngebohongin tante.
Ya Allah, ini si Boy ada-ada aja.
Yaudah Pak, makasih ya Pak ya atas kepercayaan yang telah diberikan kepada kami, Pak.
Mohon doanya Pak ya.
Kan kalau misalkan nanti kalian menangkan, nama sekolah juga yang baik.
Mudah-mudahan kalian menang.
Ya udah kalau gitu Pak, kita cabut duluan ya Pak, biar Boy sama Reva juga bisa siap-siap kan.
Oh, oke. Saya juga harus nilai soal ulangan kalian ya.
Ya Mama Ian pasti 10 tuh nilainya.
Iya, 10. Yang lain.
Boy, ada yang mau mencari ini.
Cowok yang berkulit putih.
Oh, jadi Anda yang bernama Boy Wirawan.
Kalau begitu ikut kami ke kantor polisi.
Ini kenapa Boy mau dibawa ya?
Karena ada laporan barusan bahwasanya Boy tabrak lari.
Ini kayaknya salah paham deh, Pak.
Karena saya tahu persis kejadiannya kan, Boy.
Kejadiannya nggak kayak gitu kan?
Kamu gak tabrak lari ya.
Itu bener-bener sama sekali nggak kena sama orangnya, Pak.
Orangnya aja yang tiba-tiba jatuh sendiri.
Pak, saya rasa ini cuma akal-akalannya Black Cobra aja, Pak.
Pokoknya Boy itu gak salah sama sekali.
Iya, Pak. Sebenarnya sih saya.
Udah Boy, nanti kamu laporkan di kantor polisi saja.
Kan ini Boy tuh gak salah.
Biar gue jelasin di kantor polisi aja.
Boy, kamu gak salah.
Kamu ngapain ikut bapaknya ke kantor?
Kamu kan gak salah.
Kamu gak nyenggol orangnya sama sekali kok.
Pak, bukan kayak gitu kejadiannya, Pak.
Dia nggak salah, kenapa Papa bawa dia?
Kenapa Papa gak denger dulu penjelasan kita di sini?
Nanti biar Boy Wirawan jelaskan di kantor polisi.
Nggak jauh dari sini kok kantor polisinya, ya.
Tunggu bentar dong, Pak.
Kal, gimana ini urusannya?
Black Cobra emang selalu cari gara-gara sama kita ya.
Gak ada kapoknya.
Lo yang tenang ya.
Jangan terlalu dipikirin, oke?
Sebaiknya kita ikutin Boy aja.
sekarang juga kita harus ke sana
Gue mau ikut kal.
Mendingan lo di sini aja.
Mendingan kalian ajak Reva pulang deh.
Biar nanti dikabarin lagi ya.
Biarin mereka aja yang temenin Boy di kantor polisi.
Ya, kita duluan ya.
Dulu, duduk dulu. Udah jangan dipikirin udah.
Iya Pak. Pak.
Tenang aja, Pak.
Beres. Lagian saya.
Akan nyariin talent yang fresh.
Banget sesuai dengan look.
Meeting kita. Ya Pak, besok ya Pak.
Kabar Tante, ih makin cantik aja sih.
Iya dong, siapa dulu keponakannya Kinar.
Eh, cantik, kenapa kamu mendadak ada di dalam kantor tante?
Kapan datangnya? Aduh, kenapa nggak bilang-bilang?
Terus emang libur kuliah ya, Pa?
Kenapa? Kenapa gak boleh berisik sih?
Orang cuma berdua doang.
Bukannya nggak boleh berisik. Cuma tante nanyanya kebanyakan.
Namanya juga kangen. Jadi tante pengen nanya semuanya ke kamu.
Ya, kamu jawab aja langsung semuanya.
Iya, aku juga kangen sama tante, apalagi sama Boy.
Jadi pas aku di Aussie, pas aku udah nggak betah kuliah di sana, ya udah aku ke Jakarta akhirnya.
Eh, kok nggak betah sih? Kok bisa nggak betah?
Bukannya enak di sana? Enak tahu.
Gak ada tante, gak ada boy, gak ada bakso, gak ada somai kampung.
Ini kamu dateng-dateng, nyama-nyamain tante sama siomay kampung sama bakso.
Itu namanya gak cocok kamu.
Eh tante, si Boy UN-nya udah siap?
Boy kalau UN mah pasti Boy udah siap.
Anak siapa dulu dong, ya kan?
Eh, tapi sekarang nih si Boy lagi seru-serunya nih mau ikut ajang lomba cewek cowok oke.
Atau disingkat dengan cocok.
Tante yang bikin maksudnya cocok-cocok apa sih? Cocok-cocokan apa?
Bukan tante yang bikin, Kinar. Tapi ini kesamaan aja kata-kata cocoknya.
Ih, soalnya gini.
Ajang ini tuh pengen mencari pasangan muda yang looknya memang cantik, looknya memang ganteng, dan isi otaknya itu cerdas.
Punya banyak wawasan. Nah, si Boy kepilih tuh karena cocok, ya kan? Sama seperti macan.
Tante sekarang miara macan? Ya ampun Tante, aku gak update banget, Tante.
Serem amat peliharanya macan. Enggak lah, macan itu singkatan, sayang.
Kamu harus ikut biar seru, soalnya acaranya seru banget.
Apa tadi macan?
Halo Tante, ini Ian Tante. Ian mau ngabarin ke Tante kalau Boy sekarang di kantor polisi Tante.
Astagfirullah. Apa? Kantor polisi? Kok bisa?
Boy dituduh tabrak lari, Tante.
Ian, tante gak bercanda nih, kamu serius nih?
Iya tante, Ian serius tante. Ian gak mungkin lah ngebohongin tante.
Ya Allah, ini si Boy ada-ada aja.
Kantor polisinya di mana nih?
Kantor polisi yang gak jauh dari sekolah, Tante.
Ya udah, Ian, tante pergi ke sana sekarang juga ya, Ian ya. Ya, tungguin ya. Makasih, Ian.
Nyokapnya boy mau ke sini.
Aduh, Tante, ya, Boy di kantor polisi.
Iya, boy kantor polisi. Kita ke sana aja yuk.
aduh yuk yuk naik motor aku aja deh biar cepet
Yuk naik motor.
Oke. Guys, gimana nih? Apa gue mendingan susul Boy aja kali ya?
Aduh, Relo tenang aja ya. Tadi kan Boy udah bilang juga dia gak kenapa-napa.
Lo percaya aja sama dia, oke?
Iya, Rev. Kang lo tadi juga tahu kalau Haikal sama Bebe Pianian ngikut sama Boy nemenin gitu.
Jadi pasti kalau kenapa-napa mereka kasih kabar kok. Baik-baik aja deh pasti.

Halo.
Halo sayang.
Papi cuma pengen.
Tahu keadaan kamu.
papi tahu kadaan kamu